Nah, saya kepaksa lakuin pinjaman online itu karena saya sakit gitu dan saya harus cepat operasi gitu.
Usaha saya juga dimatikan gitu. Terus kondisi saya pun diintimidasi terus gitu. Oke. Saya sempat
Bunuh diri. Dasar ya Anda ya, banyak ngomong. Saya konfirmasi baik-baik dari awal. Bayar utang, nggak mampu, udah nggak mampu, tengil. Balik lagi, sebenarnya kita orang Indo tuh balas.
Pandemi COVID-19 memang membuat kondisi ekonomi sebagian warga menjadi sulit. Beratnya beban hidup.
Membuat masyarakat terjebak bujuk rayu pelaku usaha pinjaman online ilegal.
Data dari Otoritas Jasa Keuangan pada Desember 2020 menunjukkan ada sekitar 6.000.
Kasus pinjaman online ilegal atau lebih tinggi dibanding periode Januari hingga November 2020.
dengan 400 sampai 2.000 kasus. Selain faktor kebutuhan, peningkatan jumlah kasus tersebut
Dipengaruhi oleh munculnya modus baru, yaitu pengiriman sejumlah dana ke rekening korban.
Ada yang masuk Rp1 juta.
Rupiah, saya kembalikan 2 juta. Ada yang masuk 800.000, saya kembalikan 1.800.000. Nah, seperti
Itu kira-kira ada 20 aplikasi yang masuk dan menagih saya sebanyak itu. Deliana tidak sendiri.
Menurut sejumlah portal berita online dan media sosial, cukup banyak kasus serupa yang dilaporkan.
Lalu, dari mana para pelaku mendapat data nomor rekening korban?
Berdasarkan penelusuran yang dilakukan, tim CNN Indonesia berhasil mewawancarai mantan karyawan.
Perusahaan pinjaman online ilegal dan terungkap fakta mengejutkan. Adanya modus jual beli data.
Pribadi nasabah dari pegawai perbankan serta perusahaan fintech ilegal. Jadi, atasan-atasan.
Itu biasanya akan meminta kita, para manajemennya, untuk mencari data, beli data, entah dari kartu.
Kredit perbankan, KTA, entah dari seperti marketplace.
Yang sekarang banyak fasilitas paylater, itu rata-rata datanya bisa dibeli sama mereka. Kayak itu.
Intern aja sih sebenarnya, memang tidak diperjualbelikan secara resmi. Itu hanya oknum-oknum.
Yang mencari keuntungan. Gitu. Mereka akan hubungin dan bilang, oh harganya sekian, saya butuh 2000 data.
Misalnya. Biasanya untuk range harga data yang diperjualbelikan di dunia fintech starting 500.
Mereka akan melakukan transfer, otomatis pura-pura salah transfer atau apa pun itu, kemudian masuk.
Ke rekening customer. Ketika customer menghubungi call center, merasa tidak meminjam, ingin mengembalikan.
Dana, mereka nggak terima. Mereka akan beralasan bahwa benar nasabah sendiri yang mengajukan, sudah.
Ada swafoto dengan KTP. Padahal data dari situ mereka.
Sementara itu dimintai konfirmasi pihak Asosiasi Fintech Indonesia yang telah mendapat izin dari
OJK dan memiliki anggota 359 perusahaan memberi penjelasan. Karena saya yakin kalau dari
Perusahaannya sendiri pasti tidak mungkin memberikan hal itu kan, Pak. Dan juga sebenarnya.
Kalau untuk perusahaan fintech seperti peer-to-peer untuk mendapatkan
Izin, kita semua itu harus sudah memiliki sertifikat ISO, Pak, ISO 27001, di mana itu
Adalah intinya adalah mengatur dari information system. Stasiun berikutnya, Pasar Minggu. Sejak 2018 hingga Juli 2021, Satgas Waspada.
Investasi telah menutup sekitar 3.300 aplikasi pinjaman online ilegal. Namun hal itu tidak memberi efek.
Cnn Indonesia, Jakarta.